Ah, lu bercanda aja sih.
Langsung akrab sama gue deh.
Kita sesama warga berantem.
Yang kita perjuangin malah asik-asikan ngobrol.
Iya, mereka negosiasi.
Mereka atur siapa yang maju.
Bukan ngomongin masalah catur.
Andri lagi ke rumah Ibu Puput.
Mau kembaliin brosur?
Telepon dia, suruh pulang.
Ada apa, Mak?
Dia ketemuan sama si Selvi.
Sebenarnya gua kagak mau nyalonin jadi ketua RW.
Sampèyan itu harus semangat, Mat.
Mesti buru-buru dibetulin.
Plafonnya bisa rusak.
Aye punya duit dari Bu Puput.
Buat benerin plafon.
Alhamdulillah kalau gitu.
Iya yuk, banyak.
Lihat dari mana ya?
Kalau gitu sekalian ayo cariin tukangnya ya.
mamah yang sabar ya mak
Kamu tuh kebangetan.
Negeri. Udah puluhan kali.
napas jakak ya
Sama mamamu.
Gak ada, Oma. Itu juga gak sengaja ketemu.
Ya nggak mungkin.
Pasti udah janjian.
Ya pasti kamu janjian sama cucunya si Noit.
Lu emang kebangetan ya. Bikin malu lu.
Gak punya harga diri.
Lu ketemuan lagi kan sama anaknya Sloyo?
Alah, jangan bohong.
Empi itu gak sengaja ketemunya, kan Empi mau ke laundry.
Terus Kak Andri itu.
Kakak Andri, Kakak Andri. Apa sih?
Dia mau ke rumah Tante Puput.
Lo mau nyuruh Bang.
Ibu ya enggak lah.
Empi tuh gak ada ngobrol apa-apa sama dia.
Orang cuma salam aja.
Ngapain lo salam-salaman?
Kan udah dibilangin, lu kagak boleh lagi ngomong sama keluarganya si Mina.
Mama kan udah bilang.
Ngeliat mukanya aja nggak boleh.
Udah, gimana sih? Anak baru pulang udah diomelin.
Ngelihat mukanya aja lu nggak boleh.
besoknya dibikin lagi
Besoknya dibikin lagi.
Tapi nggak berubah.
Apaan itu?
Kemarin ada yang bongkar rumah.
Main yang kecil-kecil aja dulu, Mas.
Mat, siapa tahu nanti sampean jadi ketua RW.
Untuk membantu penyediaan kredit.
Buat pengusaha kecil macam saya.
Atau Bang Rijal.
Pasti Maipah, Bang.
Lu punya buktinya?
Tapi siapa lagi, Bang, kalau bukan Maipah?
Nggak ada yang berani, Bang.
Gak bisa begitu, Is.
Sekarang tuh kita nggak bisa nuduh-nuduh orang seenaknya.
gak tau loh
Kecuali kita ada buktinya.
Terus selanjutnya kita gimana, Bang?
Ada apa, Pak RW?
Mulai hari ini sampai dengan hari pemilihan.
Supaya kamu bisa konsentrasi penuh menghadapi pemilihan.
supaya kamu bisa konsentrasi penuh menghadapi pemilihan
Dari semua tugas hansip.
Saya nggak dipecat kan, Pak RW?
Kamu mau berhenti?
Selesai pemilihan nanti, kamu bisa bertugas kembali.
Kecuali kalau kamu yang menang.
Saya mau jadi hansip aja, Pak.
RW.
saya mau jadi hansip aja perwe

Lu bercanda aja sih.
Nggak perlu ada diomongin.
Gak bisa jadi cucu kita.
Kita kan udah larang tuh.
Memang susah dicegah.
Pasti bisa dicegah.
Ntar gue yang cegah.
Lu tuh gak usah sok akrab sama gue deh.
Pastikan lu punya tujuan.
Gue itu kok tetap gak enak ya lu ramah sama gue.